Nih Pak Awit, kita akan dengar ataupun baca pernyataan dari juru bicara PA 212 ini menarik sekali soal Prabowo Subianto akan diundang atau tidak dalam reuni Akbar.
Tolak Prabowo, reuni 212 akan undang Anies Baswedan.
Kita baca pernyataan kutipannya.
212. Untuk hadir atau tidak hadirnya Prabowo, saya nggak paham dan setahu saya tidak ada pembahasan.
Jadi memang Pak Prabowo tidak diundang?
Jadi gini, ini pernyataan Ustadz Novel Bamukmin adalah pernyataan PA 212.
Jadi kami dari panitia itu yang jelas mengundang gubernur Pak Anies dan insya Allah beliau akan hadir.
Memberi sambutan nanti di acara Maulid di

Nah kalau untuk urusan undangan ke Pak Prabowo, Pak Fadli Zon, banyak yang bertanya nih, dan lain-lain.
Kami sampai saat ini tidak memberi undangan khusus.
Jadi kami membuka kepada siapa pun.
Ini terbuka persatuan Indonesia.
Bagi alumni-alumni nih yang kemarin dari 2016, 2015 hadir dari kalangan rakyat, pejabat, silakan hadir.
Tapi kan tahun-tahun yang lalu Pak Prabowo diundang dan sekarang Pak Prabowo posisinya Menteri Pertahanan Republik Indonesia.
Kenapa kemudian beliau tidak dianggap
Cocok ataupun layak untuk diundang.
Ya, tadi kan gini, katanya jangan sampai ada kegaduhan politik.
Nanti kalau kita undang Pak Prabowo beneran, nanti kan jadi permasalahan lagi.
Justru kami membuka semuanya.
Bahkan Pak Jokowi pun alumni.
Jadi siapa pun yang alumni 212 silakan hadir.
Kita bareng-bareng untuk bersatu untuk negara kesatuan Republik Indonesia.
Ini bukan bentuk kekecewaan dari PA 212 dengan Pak Prabowo bergabung.
Tidak ada, tidak ada.
Jadi perlu difahami.
Politik 212 khususnya gitu ya.
Juga FPI begitu ya.
Kami ini gak pernah dalam berpolitik cari jabatan gitu.
Cari kursi, nggak ada sama sekali.
Kita dulu menitipkan fakta integritas.
Tapi karena faktanya Pak Prabowo nggak jadi presiden ya selesai.
Justru yang menikmati jabatan ya ketua MUI kita gitu kan.
Bapak Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Kan kira-kira begitu. Diundang nggak nanti? Pak Wapres diundang nggak?
Bisa memberikan ceramah nanti. Pak Kiai terbuka.
Siapa pun silakan bisa hadir.
Semua rakyat Indonesia berhak.
Silakan datang ke Reuni 212.
Makanya kami adakan maulid ya.
Jadi kalau reuni 212 kesannya kan nih yang alumni ya.
Nah, yang nggak merasa alumni itu kan ada maulid.
Nah, hadirnya untuk maulid.
Jadi artinya fleksibel lah kita semua.
Siapa pun silakan hadir di acara Reuni 212.
Pak Ika melihatnya bahwa kenapa Pak Prabowo kemudian tidak diundang?
Apakah kemudian sudah tidak menjadi faktor penting di reuni Akbar 212?
Atau memang ya ada bentuk kekecewaan?
Saya kira sudah dijelaskan oleh Pak Ustadz tadi.
Yang kita sudah, atau saya paling tidak sejak awal mengatakan.
Karena ini gerakan politik.
Ya itulah konsekuensinya.
Jadi kalau kita menggunakan paradigma agama.
Ya mustahil nggak mengundang orang-orang hebat itu.
Beliau mengatakan politiknya FPI dan 212 ya begini ini kita.
Tapi faktanya kan memang ya malah aneh wong.
Pak Bamukmin aja mengatakan bahwa dia tidak setuju ada Prabowo diundang kok.
Jadi demi kesatuan.
Ya itulah makanya saya dari awal melihat.
Ini adalah lanjutan dari gerakan politik.
Makanya statement pejabat pejabat tinggi negara tadi menurut saya lucu aja.
Bukan agamanya yang lucu, Mas.
Tapi statement statement pejabat negara itu.
Seolah olah mereka tidak melihat bahwa kekuatan dari kelompok Islam politik ini.
Sebagai sesuatu yang memang akan terus berjalan.
Tanpa diadres masalah yang menurut mereka harus diselesaikan.
Itu nggak mungkin.
Jadi solusinya bukan udrek-udrekan atau kegaduhan seperti ini.
Tapi carikanlah solusi bagaimana kepentingan dari kelompok Islam politik dalam hal.
Pak Habib Rizik tadi bisa diselesaikan.
Mui sudah atau paling tidak Mas Khalil sudah pernah melakukan upaya itu.
Nah, ini kan harus apa namanya ditegasi oleh pemerintah.
Karena kalau nggak ada campur tangan pemerintah dalam penyelesaian ini soal HRS.
Saya kira akan terus.
Dan momentum itu akan terus dicarikan jalan terus.